Usai pertemuan Prabowo dengan Surya Paloh berlangsung di Nasdem Tower Jumat 22 Maret.
Berhembus kabar akan ada pertemuan sang presiden terpilih itu dengan Ketua Umum PDI Perjuangan, Megawati.
Salah satu yang meyakini akan adanya pertemuan kedua tokoh yang pernah berpasangan dalam Pilpres 2009 ini.
Yakni Wakil Ketua Umum Golkar Erwin Aksa.
Erwin yakin Prabowo akan memprioritaskan bertemu dengan Megawati untuk meminta saran ataupun pendapat.
Kalau Pak Prabowo yang saya tahu ya, beliau pasti selalu ingin bertemu dengan tokoh-tokoh bangsa, tokoh-tokoh negara ini.
Dan beliau selalu mendatangi rumah tokoh tersebut.
Karena pasti beliau ingin mendengarkan, ingin mendapatkan masukan.
Politisi Gerindra Habiburokhman pun yakin pertemuan kedua ketum parpol itu sangat mungkin terjadi.
Pasalnya, hubungan Prabowo dan Megawati masih terjalin baik.
Mungkin saja ya, saya belum diinfo secara detail.
Tapi sangat masuk akal kalau Pak Prabowo bertemu Ibu Mega.
Karena hubungan keduanya, kedua tokoh bangsa ini memang baik sekali.
Klaim Gerindra jika Prabowo tak punya masalah dengan Megawati.
Juga diungkapkan politisi PDIP Deddy Sitorus.
Menurut Deddy, PDIP tak punya masalah dengan siapa pun selain Jokowi.
Hubungan kita dengan semua baik.
Yang tidak baik itu cuma dengan Jokowi.
Karena apa? Karena dia memilih membakar rumahnya sendiri.
Ya, untuk kepentingan dia dan keluarganya.
Kalau dengan yang lain kita nggak ada masalah.
Intinya lebih mudah menjalin hubungan dengan Prabowo daripada dengan Jokowi ya?
Yang tidak mungkin kita masih bisa berhubungan baik dengan Pak Jokowi.
Meski begitu, upaya Prabowo untuk merangkul PDIP akan terhalang faktor psikologis.
Karena adanya keberadaan Jokowi di balik Prabowo.
Kalau hanya sebatas pertemuan, saya kira tidak ada persoalan apa pun.
Tapi kalau soal misalnya PDIP akan bergabung dengan Pak Prabowo.
Tentu sangat tergantung bagaimana hubungan Jokowi dan Prabowo.
Kalau hubungan Jokowi dan Prabowo itu baik baik saja.
Rasa rasanya sulit bagi PDIP menjadi bagian di dalamnya.
Karena ada jarak psikologis yang sulit bisa dipertemukan karena faktor Jokowi.
Tapi kalau hubungan Prabowo dan Jokowi tidak baik baik saja di kemudian hari.
PDIP pun juga tertarik untuk menjadi bagian di dalamnya.
Apalagi beberapa hari yang lalu kita mendengar pernyataan Didi Sitorus.
Yang tidak baik baik saja itu adalah dengan Pak Jokowi.
Ancang-ancang Prabowo membentuk koalisi besar adalah suatu keniscayaan.
Megawati Soekarnoputri meski ada sosok Jokowi di samping Prabowo, dan sejauh mana tebar jala Prabowo ke parpol di luar koalisi, di luar oposisi yang nyangkut mungkin ya ini ke dalam koalisi Indonesia Maju. Kita bahas sore ini.
Bersama politisi PDI Perjuangan Sukur Nababan.
Ada politisi Gerindra Kamrul Samad yang akan segera bergabung.
Dan juga pengamat politik Universitas Paramadina Ahmad Khairul Umam.
Selamat sore Bapak-bapak semua.
Bang Sukur, jadi kalau kita hitung persentase nih kira-kira berapa persen sih?
Pertemuan antara Pak Prabowo dan Bu Mega akan terjadi.
Di samping sebelahnya Pak Prabowo ini masih ada Pak Jokowi. Tidak ada suara terdengar sama sekali dari studio.
Kompas, suara studio nggak kedengaran.
Oke, kalau gitu sambil diperbaiki jaringan komunikasinya.
Sekarang masih sudah dengar, Bang Sukur?
Oke, Bang Sukur, kalau kita lihat dari presentase nih Bang.
Sampai 100%, kira-kira berapa persen sih kemungkinan Pak Prabowo
Akan bisa bertemu dengan Bu Mega di samping Pak Prabowo juga masih ada Pak Jokowi.
Tentu saya pertama tama ingin menanggapi dulu.
Yang kemarin ditetapkan KPU siapa ya?
Yang mengikuti pemilihan presiden siapa ya? Ya.
Apa pun keputusan KPU yang ditetapkan nanti oleh KPU.
Yang dipilih oleh rakyat biarlah menjadi presiden.
Yang sudah mantan ya sudah istirahat.
Ya nanti ke depan ya kan.
Nah, terkait dengan bagaimana sih hubungan antara Gerindra dengan PDI Perjuangan.
Nah tentu semua partai politik atau orang per orang kita ini harus bekerja sama membangun bangsa dan negara.
Ya, tetapi di dalam proses pembangunan bangsa dan negara.
Nah, kami pada tahun 2024 mengikuti Pilpres kemarin kan kami mengajukan Pak Ganjar dan Pak Mahfud.
Nah, biasanya kami konsisten dengan hal hal seperti itu.
Nah, bertemu, nah tentu itu nanti kita lihat waktunya.
Tetapi apakah ke depan ada kemungkinan untuk bersama sama?
Nah, tentu saya pikir nanti itu perlu pendalaman yang sangat sangat.
Situasi apa Bang yang harus dilihat untuk menentukan Pak Prabowo ketemu atau enggak jadinya sama Bu Mega?
Waktu, kesibukan masing-masing.
Ya namanya anak bangsa kan ya harus bertemu juga lah suatu waktu.
Saya dengan teman teman Gerindra nggak ada masalah, kita bertemu, kita bekerja sama.
Tetapi di dalam hal hal ideologi dan bagaimana pandangan pandangan kita di dalam berbagai persoalan mungkin berbeda.
Tetapi kan tidak boleh silaturahmi kita putus.
Kita tetap bersahabat dan berteman kan.
Oke, kalau masih belum dijawab oleh Bang Sukur, saya mau nanya ke Mas Umam.
Seberapa besar sih Mas Umam kemungkinan Pak Prabowo
Ini akan bertemu dengan Bu Mega, mungkin apa enggak?
Karena di samping Pak Prabowo masih ada Pak Jokowi.
Kalau pertemuan mungkin atau tidak, Audrey, saya pikir itu akan sangat mungkin.
Karena juga praktis proposal pertemuan antara Pak Prabowo dengan Bu Mega sudah diajukan oleh teman-teman Gerindra.
Jauh jauh hari sebelum kontestasi pilpres dilakukan.
Artinya Pak Prabowo sendiri mencoba untuk melakukan pendekatan kepada Bu Mega.
Per hari ini Bu Mega tidak memiliki masalah khusus dengan Pak Prabowo.
Yang membuat banteng ketaton, yang membuat banteng terluka itu adalah pilihan sikap politik dari Pak Jokowi.
Dan sering kali ketika kemudian banteng merasa terluka, itu tidak mudah untuk disembuhkan.
Harus ada proses cukup panjang untuk healing, kemudian rasionalisasinya juga harus tepat.
Sangat besar akan berpengaruh di level itu.
Karena itu bagaimana kemudian nanti dari lingkaran Bu Mega sendiri mampu misalnya meyakinkan Bu Mega untuk menerima misalnya Pak Prabowo sebagai pihak yang ya realitas per hari ini.
Kalau misal kemarin merujuk pada putusan KPU dianggap sebagai atau disahkan sebagai pemenang pilpres.
Maka kemudian Bu Mega bisa saja kemudian menjalin itu dalam konteks kebangsaan.
Meskipun tetap ada semua kalkulasi politik dan juga kepentingan.
Nah, bisa juga ini logika yang barangkali agak berbeda.
Bisa juga dalam konteks ini hubungan antara Bu Mega dengan Pak Prabowo dibangun sebagai salah satu mekanisme atau instrumen untuk menggebuk balik Pak Jokowi.
Nah, ini yang kemudian tampaknya masing masing pihak juga mencoba untuk berhitung.
Pak Jokowi juga agak ketar ketir juga.
Kalau misal kemudian kongsi kekuatan politik antara Pak Prabowo dengan PDIP dalam konteks ini Bu Mega terjalin begitu kuat.
Karena bagaimanapun juga yang berpotensi menjadi korban dari manuver kekuatan itu salah satunya adalah Pak Jokowi dan keluarga.
Tetapi kalau misal kemudian niatnya dengan baik, spiritnya adalah rekonsiliasi, mencoba untuk menata hati, meletakkan ego secara proporsional.
Tentu barangkali konteks isu persatuan bisa diajukan.
Tetapi kalau misal kemudian ada luka yang belum selesai, bisa saja kemudian memunculkan korban di dalam konteks ini adalah benturan politik di masa mendatang.
Jadi salah satu pertimbangannya betul Bang Sukur.
Kalau karena masih ada faktor mesranya Pak Prabowo dan Pak Jokowi, makanya PDI Perjuangan masih timbang-timbang nih.
Tetapi ya kan kita melihat banyak hal ya.
Salah satu faktor pentingnya itu adalah ya ke depan siapa pun nanti ini apakah kita sudah menganggap ini sudah final pengumuman KPU kemarin ya.
Kan masih ada proses-proses lain nanti diamkan dan macam-macam.
Nah, kita akan melihat pertama tentu saja apakah betul-betul Pak Prabowo jika sudah final ya ditetapkan sebagai presiden 2024.
Karena Ibu Mega, kami PDI Perjuangan sangat sangat sangat strict dengan aturan aturan tersebut.
Dan terus kemudian ya jangan lagi terjadi seperti hal hal ke depan.
Makanya sampai Bang Deddy bersuara, Bang Sukur, kami dengan semua partai politik baik kecuali dengan Pak Jokowi.
Saya tidak mau mengatakan seperti itu ya.
Tetapi kan kalau kita lihat faktanya ya.
Dalam hubungan kemanusiaan, etika, komitmen, loyalitas.
Termasuk juga terhadap bangsa.
Loyalitas itu misalnya saya berteman dengan seseorang ya.
Nah, pada saat saya merasa saya lebih besar, dia membantu saya.
Saya sudah lebih besar, saya tidak memiliki loyalitas dan tidak memiliki komitmen dan kesetiaan.
Maka percayalah, orang tersebut tidak akan pernah memiliki kesetiaan kepada siapa pun kecuali kepada dirinya.
Nah, jadi kan hal hal seperti ini kan tentu menjadi sebuah pandangan bagi PDI Perjuangan khususnya.
Jadi ya mungkin kami yang di elit PDI Perjuangan kan ya bisa mungkin lebih cepat.
Kalau tadi saya pinjam healing prosesnya itu lebih cepat.
Tetapi di bawah itu kan sangat kecewa sekali.
Tapi saya tidak mau mengatakan ya Jokowi adalah musuh besar kami ya.
Buktinya apa pun yang dilakukan ya kami tetap survive, kami tetap pemenang pemilu.
Buktinya yang didukung salah satu partai tidak.
Sebenarnya Bang Sukur kita masih bertanya-tanya sih.
Kalau sampai sekarang statusnya Pak Jokowi ini masih KTA PDI Perjuangan nggak sih?
Ya, ditanya sama beliau lah, bukan ditanya kepada saya.
Ini kan kami masih memiliki, kami ini partai besar.
Kami juga harus menunjukkan sebagai sebuah partai besar dan memiliki etika.
Ya tidak mungkin presiden kami pecat lah.
Kan begitu, itu kita bicara etika dan komitmen.
Ya apa pun itu ya nggak mungkin PDI Perjuangan memecah status masih presiden toh.
Kami menghargai lembaga itu.
Nah, sebelum saya tanya ke Mas Umam dan ke Bang Sukur lagi,
Sudah ada politisi dari Partai Gerindra.
Mas Hairul, Bang Sukur Nababa.
Kalau ini kan kita tadi lagi ngomong ini hubungan Pak Prabowo dengan Bu Mega.
Sebenarnya kalau kemarin pertemuan antara Pak Prabowo dengan Pak Surya Paloh.
Itu atas sepengetahuan atau seizinnya Pak Jokowi nggak sih?
Ya, komunikasi politik ini kan cair cair saja, Mbak.
Sebetulnya hubungan Pak Surya, Pak Prabowo itu adalah hubungan lama.
Pak Surya itu pendiri FKPPI.
Pak Prabowo sendiri adalah keluarga besar TNI.
Sebuah organisasi yang memiliki.
Hubungan sangat dekat antara keduanya.
Lalu kemudian kedua tokoh ini juga pernah bersama sama di salah satu partai.
Pak Surya mendirikan Partai Nasdem.
Jadi sejarah hubungan mereka itu sudah panjang.
Jadi tentu jika ada sesuatu yang dianggap penting untuk menyatukan, menyamakan persepsi, membangun kembali silaturahmi.
Tapi itu atas pengetahuan Pak Jokowi?
Kalau itu sudah pasti ada komunikasi dengan Pak Gibran tentunya.
Karena beliau adalah wakil presiden terpilih.
Apalagi Pak Prabowo juga adalah pembantu Presiden Jokowi.
Pasti juga ada komunikasi tentang hal tersebut.
Atas seizin Pak Jokowi atau atas arahan dari Pak Jokowi?
Nanti usai jeda tetaplah bersama kami hanya di Kompas Petang.
Jadi menyambung pertanyaan saya sebelumnya, Bang Kamrussamad,
Kemarin pertemuan antara Pak Surya dengan Pak Prabowo itu atas seizin Pak Jokowi atau atas perintah Pak Jokowi?
Nah, itu yang bisa menjawab itu tentu Pak Jokowi sendiri yang tepat untuk menjawab.
Ini mewakili Pak Prabowo Gerindra.
Nah, kalau kita lihat bahwa memang ini adalah sesuatu yang perlu dilakukan.
Apresiasi Pak Prabowo terhadap.
Pernyataan Pak Surya setelah KPU mengumumkan hasil pemilu.
Dan menyatakan ucapan selamat.
Beliau proaktif tentunya untuk datang bersilaturahmi.
Apalagi tadi sejarah persahabatan beliau sudah cukup panjang.
Nah, sejauh mana peran Pak Jokowi, tentu beliau memiliki peranan yang sangat penting.
Yang sangat signifikan dalam membangun kekerabatan dalam.
Relasi politik antar keduanya.
Mengingat Partai Nasdem adalah partai yang masih berada di dalam pemerintah saat ini.
Dan terus tentu terus berkomunikasi juga dengan Presiden Pak Surya.
Dan juga Pak Prabowo sebagai tim atau bagian daripada pemerintahan yang ada.
Jadi sesuatu yang dilaksanakan atas dasar kepentingan bangsa dan negara.
Seberapa besar sih sampai kapan sih peran Pak Jokowi ini terhadap Pak Prabowo?
Apakah jangan-jangan menunggu sebagai ketua umum Partai Golkar ini juga menjadi bagian?
Untuk mempertahankan Pak Jokowi agar bisa mengendalikan Pak Prabowo?
Wah, pertanyaannya memang ngeri-ngeri sedap.
Secara teori dan juga berbasis pada realitas pengalaman sebelumnya.
Presiden yang sudah memulai.
Untuk masuk di fase akhir pemerintahannya.
Itu memiliki karakter yang politically decade.
Dia akan semakin melemah secara politik.
Terlebih ketika kemudian dia tidak memiliki backup kekuatan politik yang memadai.
Kalau misal kemudian apa yang dilakukan oleh Pak Jokowi.
Kalau misal Pak Jokowi tidak memiliki backup kekuatan politik yang memadai.
Terutama pada fase transisi kekuasaan.
Begitu juga masuk dalam fase kekuasaan baru.
Yang dia sudah tidak memiliki kekuatan politik apa pun.
Karena seorang Jokowi bukan lagi seorang presiden.
Dia adalah ayah biologis dari seorang wakil presiden.
Kalau misalnya nanti sudah dilantik.
Maka kemudian relatif tidak begitu memiliki pengaruh yang signifikan.
Maka strategi yang belakangan muncul.
Di mana ada sejumlah upaya.
Operasi politik yang mencoba meletakkan Pak Jokowi.
Menjadi bagian dari top leader di Partai Golkar.
Maka itu bisa dipahami sebagai sebuah bagian dari wealth defense strategy.
Wealth dalam konteks ini adalah upaya mempertahankan kepentingan politik.
Maka kalau misal kemudian hal itu bisa dilakukan.
Maka bisa jadi Pak Jokowi akan tetap relevan.
Akan tetap memiliki kekuatan politik.
Untuk mempengaruhi bagaimana proses dinamika.
Dan juga menentukan arah dari politik pemerintahan yang baru.
Sehingga dia tetap memiliki saham politik di pemerintahan yang baru.
Maka bisa saja kemudian Pak Jokowi akan terpental.
Dari ring tertinggi dalam kontestasi kekuasaan ke depan.
Nah, oleh karena itu ini yang kemudian harusnya diperhitungkan dengan matang oleh Pak Jokowi.
Dan saya yakin Pak Jokowi juga keputusan keputusannya.
Pilihan pilihan politiknya untuk stay away dari PDIP misalnya.
Tentu beliau sudah siap dengan segala konsekuensi.
Ada pun konsekuensi politik yang kemudian nanti berpotensi menghantam balik beliau.
Harusnya semua itu sudah diperhitungkan dengan matang.
Nah, Bang Abdul Samad, sebelum saya ke Bang Sukur nih.
Ini kan kemarin kata Pak Bahlil bilang ada parpol yang ciri-cirinya sejuk nih.
Yang akan segera bergabung ke Prabowo Gibran, Koalisi Indonesia Maju.
Ciri-cirinya parpolnya ini warna apa? Biru,
Hijau atau merah? Kalau merah partainya Bang Sukur ini kan identiknya bukan sejuk ya.
Gerindra juga mbak memiliki sejarah perjuangan dengan PDI Perjuangan.
Kita terus terang Pak.
Jadi masih ngarep ya biar PDI Perjuangan gabung ya?
Sangat menghormati Ibu Mega dan spirit perjuangan ideologi Bung Karno juga menjadi banyak sekali referensi.
Sejarah telah mencatat bagaimana kerjasama itu telah terjalin dengan baik.
Tentu Pak Prabowo juga memiliki harapan yang sama untuk terus berkontribusi bersama sama dengan PDI Perjuangan.
Kalau untuk P3 sendiri memang mereka dalam rapat harian yang kita lihat videonya telah memberikan ucapan selamat.
Kita juga menyampaikan terima kasih kepada keluarga besar.
P3 yang telah menyampaikan ucapan selamat sebagai bentuk komunikasi awal tentunya untuk bersama sama ke depan.
Jadi semuanya terbuka apalagi dengan PKS.
PKS juga Partai Gerindra dua pemilu 2014 2019 pernah bekerja sama sangat erat dalam menghadapi kontestasi sebelumnya.
Jadi Pak Prabowo adalah spiritnya ingin selalu membuka diri bersama sama dengan satu dengan yang lain.
Kalau gitu tadi kan dijawab oleh Bang Abdul Somad yang pertama adalah pengennya si PDI Perjuangan ya bisa gabung.
Kalau gitu sebenarnya syarat apa sih yang bisa diajukan oleh PDI Perjuangan?
Syarat mutlak gitu ya supaya PDI Perjuangan mau kemudian bergabung, Pak Prabowo juga mau bertemu dengan Bu Mega.
Dan Bu Mega juga mau ketemu dengan Pak Prabowo, Bang Sukur.
Ya, tadi sebelum Bro Kamrussamad hadir, saya sudah sampaikan, kita dengan Gerindra juga nggak ada masalah.
Secara personal kita tidak ada masalah.
Nah, tentu hal hal yang baik untuk bangsa ini kan kita akan kerjasama.
Kita akan sepakat untuk mendorong dan menyelesaikan persoalan persoalan bangsa.
Tetapi waktu pemilihan di 2024 kemarin, kan kami berbeda.
Kami mengajukan calon yang lain ya, yaitu Mas Ganjar dengan Pak Mahfud.
Nah, tentu apa pun nanti hasilnya, karena menurut kita kan ini.
Nanti tidak ada masalah masalah lain sehingga bisa berjalan dengan baik.
Saya sih melihat begini saja.
Sudah, biar jangan lagi ada luka-luka yang banyak.
Biar jangan lagi ada hal hal yang kita pertanyakan terkait dengan aturan dan peraturan.
Udah, yang sudah selesai istirahat pulang kampung.
Bisnis sekarang lagi jalan bagus kata Pak Korel Uman.
Nah udah, jadi biarkan siapa pun yang ditetapkan dipilih oleh rakyat.
Biarkan mandiri. Jadi jangan lagi bermanuver-manuver.
Karena nanti ya itu akan melukai banyak orang.
Ya kan seperti tadi ya Mas Bahlil mengatakan.
Ya ini teman teman Gerindra aja tidak ada yang berbicara.
Masa orang lain sih yang berbicara terkait dengan hal hal seperti itu gitu loh.
Oke, jadi maksudnya pesannya Bang Sukur yang ditangkapnya apa, Mas Umam, singkat aja.
Memang PDIP merupakan kekuatan besar yang sangat diharapkan oleh pemerintahan baru untuk masuk dan membackup pemerintahan.
Karena kalau misal PDIP masuk, maka praktis stabilitas politik dan pemerintahan bisa terjaga.
PDIP itu termasuk kekuatan yang relatif cukup loyal.
Tapi nampaknya tadi luka lamanya dalam banget tuh. Artinya ketika kita
Nah, itu yang kemudian harus kita cek.
Apakah kemudian akan ada proses healing yang lebih cepat atau semacam sebuah proses atau upaya mengkompartemen.
Antara ini adalah bagian dari proses upaya negosiasi, kompromi, sekaligus diplomasi politik dengan kekuatan inti dari pemerintahan baru nanti, yaitu Pak Prabowo.
Dengan menegasikan kalau misal masih ada luka, ada Mas Gibran yang berada di layar keduanya.
Meskipun itu tidak mudah, tetapi dalam konteks politik bisa saja itu terjadi.
Bu Mega secara legowo juga membukakan pintu bagi Pak Prabowo untuk masuk di pemerintahan Pak Jokowi.
Jadi semua dinamika masih memungkinkan dan ini bergantung pada informational input yang masuk kepada Bu Mega.
Dan itu akan ditentukan oleh lingkaran inti di sekitar Bu Mega, terutama oleh teman-teman elit di PDIP.
Mas Umam, terima kasih. Bang Suko, terima kasih. Bang Kamrussamad, terima kasih. Saya selalu Bapak-bapak.